Bojonegoro Tenggol International Folklore Festival telah sampai di akhir acara.
Digelar pada 22 hingga 26 Juli 2022.
Acara ini ditutup dengan pameran pernak-pernik khas Bojonegoro.
Gelaran musik dan juga tari bersama seluruh delegasi. Para delegasi dari empat negara peserta.
Delegasi dari Meksiko, Slovenia, India, Uzbekistan, serta dari Aceh.
Souvenir handmade yang mayoritas mengangkat tenggul yang menjadi tajuk festival internasional ini.
Tersaji dalam banyak wujud, mulai dari topeng, batik, dan lainnya.
Seperti wayang tenggul, wayang khas Bojonegoro ini menjadi primadona.
Bentuknya yang khas menarik hati para wisatawan.
Magisnya desain batik tulis memang luar biasa.
Terbukti bergantian para delegasi ini memilih dan mencoba berbagai macam batik.
Warna dan desain yang menarik hati sulit untuk dilewatkan.
Beberapa kerajinan dari kayu jati asli Bojonegoro juga memukau para pelaku folklore dari empat negara ini.
Tak ketinggalan, produk kuliner juga tak luput dari perhatian.
Bermacam camilan yang dijajakan nampak cocok dengan selera orang Eropa.
Menjelang malam, acara penutupan Bojonegoro Denggul International Folklore Festival.
Digelar di kediaman Bupati Bojonegoro, Ana Muawanah.
Suasana akrab antar delegasi makin semarak.
Marak saat delegasi India naik ke atas panggung dan menyanyikan lagu India.
Yang sudah menjadi lagu wajib para penggemar lagu Hindustan di Indonesia.
Caya Caya, serentak tanpa dikomando.
Semua delegasi termasuk Ibu Bupati Bojonegoro turut melantai berjoget India.
Semakin malam semakin meriah.
Masing-masing delegasi menyumbangkan lagu dari negaranya dan disambut antusias oleh semua peserta.
Bojonegoro Festival is a dream comes true.
Like not everyone.
Wants our dream like.
But I actually believe in.
This and I feel very lucky to be here and it's.
Honored to be here. Thank you so much.
Bojonegoro Festival to inviting us.
Anna Muawanah, Bupati Wanita pertama Bojonegoro ini tampak puas.
Dengan kesuksesan pagelaran Bojonegoro Tenggul International Folklore Festival.
Persiapan matang Pemkab Bojonegoro tak mengkhianati hasil.
Saya senang sekali dengan pelaksanaan.
Ini tentunya pelaksanaan ini memang kami persiapkan dengan matang.
Dan juga tim-tim dengan matang.
Dan saya terima kasih seluruh delegasi yang begitu antusias.
Dan juga mengikuti seluruh rangkaian acara.
Dan juga dengan SIOF juga demikian mensupport kami semuanya.
Terutama juga memang Dinas Kebudayaan Pariwisata.
Karena sudah ada pengalaman yang kedua.
Jadi ini lebih matang lagi.
Pagelaran yang dimulai Sabtu 22 Juli hingga Rabu
Juli ini membuktikan bahwa kota kecil penghasil minyak.
Yang berjarak 100 km dari ibu kota provinsi ini.
Diakui oleh dunia internasional akan kemampuannya menggelar festival kelas dunia.
Gancar Wijaksono, Agadipa Bojonegoro, Jawa Timur.